Ribuan warga Surabaya Selasa malam tumpah ruah di dalam kemeriahan Festival Tunjungan.
Mereka asik menikmati hiburan fashion on the street hingga beragam kuliner khas Surabaya dan juga Jawa Timur.
Nah, seperti apa kemeriahannya? Berikut liputannya.
Dalam rangka memeriahkan rangkaian konferensi perkotaan tingkat dunia.
Repcom 3 UN Habitat pemerintah kota Surabaya Selasa malam menggelar Festival Tunjungan.
Beragam pertunjukan busana di jalan atau fashion on the street mengundang perhatian warga Surabaya.
Tak kurang dari 19 desainer dan 26 pragawati unjuk kebolehan menampilkan sejumlah busana khas Nusantara.
Selain pameran busana, festival di kawasan Cagar Budaya ini juga menyajikan sajian kuliner.
Yang melibatkan ratusan jenis kuliner tradisional Jawa Timur.
Salah satunya adalah semanggi yang hingga kini menjadi favorit warga.

Dengan adanya Festival Tunjungan ini harapannya gimana, Bu?
Ya sering-sering aja diadakan, sering-sering diadakan.
Selain memeriahkan agenda Prepcom, Festival Tunjungan juga digelar untuk menghidupkan kembali kawasan Tunjungan.
Karena sudah menjadi rahasia umum, kuliner Jawa Timur.
Ternyata sudah diakui dunia.
Kalau untuk Festival Tunjungan itu yang pertama kita ingin menghidupkan kembali Jalan Tunjungan.
Yang kedua kita juga ajak kuliner-kuliner.
Dan itu sudah diakui.
Tamu saya kemarin tidak dalam, tidak luar.
Itu ngomong semua makananmu kok enak sekali.
Dalam festival ini, para penonton juga dihibur oleh penampilan live music.
Yang membawakan lagu-lagu khas Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.